Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon ada Kiai Haji Masduki Baidlowi.
Yaitu Ketua MUI Bidang Informasi dan Komunikasi.
Assalamualaikum Pak Mas Duki, selamat malam.
Ya, waalaikumsalam. Iya.
Terkait dengan apa yang sedang terjadi sekarang, fenomena pria-pria mengenakan atau menggunakan hijab.
Atau yang disebut dengan cross hijabers gitu.
Apa statement atau pandangan dari Majelis Ulama Indonesia sendiri?
Pak Mas Duki terkait dengan hal ini?
Pertama yang perlu kami tegaskan ya, dari Majelis Ulama Indonesia itu.
Coba agar tidak masyarakat itu resah oleh isu cross hijaber ini.
Itu adalah bagaimana agar publik itu diberitahu dengan baik.
Beda antara isu yang dikembangkan oleh.
Media sosial dengan fakta yang sebenarnya.
Saya melihat ini penting karena jangan sampai masyarakat ya pada umumnya itu.
Dibikin resah ya.
Bikin resah oleh isu di media sosial yang belum tentu itu ada sebagai sebuah fakta.
Ini saya kira salah satu ciri media sosial saat ini itu kan bergelimang isu.
Tidak berdasarkan fakta dan kebenaran.
Sementara orang sudah dibikin resah sedemikian rupa oleh isu tersebut ya.
Ternyata setelah dilakukan cross check di lapangan belum tentu benar.
Ini saya kira berbahaya.
Jadi himbauan dan saran ataupun sebaiknya yang dilakukan langkah oleh teman-teman wartawan.
Baik TV ataupun media digital ataupun.
Media cetak itu, saya kira coba lakukan cross check terhadap fakta yang ada.
Jangan percaya begitu saja terhadap isu yang dikembangkan di media sosial.
Itu saya kira yang langkah yang pokok supaya kita tidak ditakut-takuti oleh atau dibikin khawatir.
Para muslimah ya, oleh hal-hal yang sebenarnya itu hanyalah sebuah isu di media sosial.
Di mana kejadiannya?
Jangan terpancing dengan isu yang beredar di media sosial.
Agar kemudian tidak meresahkan atau membuat masyarakat semakin resah nantinya.
Tapi beberapa selain dengan apa yang ditemukan di digital, di media sosial gitu.
Bahkan orang-orang atau pria-pria yang mengenakan hijab ini atau disebut cross hijaber ini.
Sudah ditemukan di beberapa wilayah atau di beberapa daerah.
Kalau dari atau pantauan dari MUI yang ada di daerah sendiri seperti apa?
Apakah betul pria-pria mengenakan hijab ini?
Sudah mendapatkan laporan yang sebegitu meresahkan kah dari masyarakat?
Ya.
Mau bertanya kepada CNN lah misalnya.
Di mana daerahnya itu?
Kalau di daerah Jawa Barat?
Daerah mana persisnya?
Daerah sekitaran Jawa Barat kita banyak lihat apa ada postingan media sosialnya gitu Pak Mas Duki.
Ini kan postingan, jadi postingan itu belum tentu benar.
Makanya cek dulu daerah mana, desa mana, kecamatan apa, kabupaten apa.
Saya kira itu harus dilakukan pengecekan seperti itu.
Berarti selama ini temuan lapangannya belum ada, Pak Mas Duki ya?
Iya, justru karena tidak ada lapangannya itu.
Makanya jangan membuat resah sesuatu terhadap satu hal yang itu sebenarnya hanya hidup di media sosial.
Lalu kemudian masyarakat sudah resah beneran.
Kasihan umat Islam yang selama ini rajin beribadah di tempat-tempat ibadah.
Lantas kemudian terganggu oleh isu ini.
Sebagai mungkin tindakan preventif, artinya walaupun belum ada temuan secara real di lapangan.
Tindakan preventif yang bisa dilakukan.
Artinya mungkin imbauan semacam atau bentuk imbauan dari MUI seperti apa gitu.
Agar mungkin ini kan ini agak semacam mengancam privasi kaum perempuan.
Yang misal salah satunya mau melakukan ibadah atau sholat mungkin di masjid gitu.
Kalau saya mengimbau seperti itu kan seakan akan sudah terjadi yang sesungguhnya.
Tetapi yang justru yang saya mesti pertanyakan itu apa dibalik isu ini berkembang.
Apakah ini ingin menakut-nakuti muslimah yang pakai hijab?
Apakah seperti itu?
Atau itu adalah sebuah langkah yang diinisiasi oleh satu kelompok yang memang tidak setuju terhadap orang yang pakai hijab.
Kan bisa aja itu semuanya.
Jadi kita tidak perlu terlalu jauh menghimbau kepada umat atau muslimah.
Tapi justru yang harus kita selidiki terlebih dahulu itu adalah gerakan.
Yang ada di media sosial ini yang harus kita coba cari tahu duduk perkaranya seperti apa.
Kan seperti itu yang pertama.
Lalu yang kedua, ini juga perlu ditegaskan kepada seluruh muslimah di Indonesia ya.
Majelis Ulama Indonesia menegaskan bahwa hijab itu bukan satu-satunya pakaian muslimah.
Bahkan sebenarnya hijab itu hanya salah satu pendapat.
Cadar itu hanya salah satu pendapat dari ulama, terutama yang mengikuti mazhab Imam Hambali.
Teman-teman kita yang ada di Mekah umumnya itu adalah pengikut mazhab Hambali.
Itu adalah orang-orang yang banyak mewajibkan hijab.
Tetapi kalau ulama-ulama yang lain dari madhab Syafi'i, madhab Maliki, ya, madhab Hanafi itu tidak mewajibkan hijab.
Karena raut muka wajah seorang perempuan itu tidak termasuk aurat.
Jadi tidak benar dikatakan kalau tidak hijab tidak islami.
Itu yang penting.
Jadi ini saya kira sekaligus untuk mengklarifikasi ya bahwa ada beberapa pandangan yang terkait dengan pakaian Islam itu seperti apa.
Hijab itu hanya salah satu dan itu hanya satu pendapat di antara banyak pendapat yang umumnya menyatakan bahwa wajah itu bukan merupakan kewajiban yang ditutupi.
sebagai bagian dari aurat
Aurat. Itu kalau di luar mazhab Hambali ya.
Baik, terima kasih Pak Masduki Baidlowi, Ketua Majelis Ulama Indonesia Bidang Informasi dan Komunikasi sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.